Konsolidasi yang pertama pasca pemilu presiden dan pemilu legislatif di tingkat kabupaten kota.
Tanggal 22 April dilakukan Rakornas yang dihadiri oleh seluruh DPD partai dan kemarin.
Kemarin dilakukan rakor dari seluruh kepala daerah PDI Perjuangan yang baru menjabat satu periode, hadir 200 orang.
Dan hari ini kami langsung bergerak cepat melakukan konsolidasi di Kabupaten Majalengka yang merupakan salah satu basis PDI Perjuangan di Provinsi Jawa Barat.
Titik beratnya apa tuh Pak dalam hal konsolidasi ini Pak?
Konsolidasi ini dimaksudkan untuk mempersiapkan pilkada serentak, tetapi juga untuk melakukan evaluasi.
Dengan konsolidasi ini, seluruh jajaran partai mempersiapkan diri untuk memenangkan pemilu kada serentak, dan dari DPP PDI Perjuangan akan terus melakukan pemetaan politik dan mempercepat rekomendasi.
Ataupun surat penugasan terhadap kader-kader partai yang akan dicalonkan termasuk di Kabupaten Majalengka ini.
Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.